Setiap kelahiran akan disertai dengan kematian.
Begitu juga setiap kematian akan disertai oleh kelahiran.
Allah menggantikan yang mati dengan yang lahir.
Yang lahir dengan yang mati.
Supaya kehidupan manusia di dunia ini terus berkesinambungan dan berlanjut.
Dan perlu diketahui.
Bahwasanya hidup, mati, lahir.
Kakek Harun meninggal pada saat dia melaksanakan sholat.
Dan saat pemakaman tadi, suasana saya sangat adem.
Gue yakin tuh.
Kayaknya si Babe Harun nih.
Masuk surga ya, marbot ya.
Amin. Kalau begitu kami pamit dulu.
Nggak nyangka.
Gue bilang sama lo, kalau tuh motor urusannya cuma dunia doang, duniawi.
Kagak bakal ada urusan ke akhirat.
Iya. Kalau gue jadi lu nih, ini gue liat di sini nih.
Ada Al-Quran, ada perangkat alat sholat.
Alhamdulillah gue demen banget dong.
Quran gue baca tuh buat mantepin firman Allah.
Nah, perangkat sholat buat mantepin sholat sembahyang gue.
Dari subuh, zuhur, asar, maghrib, isya.
Terus tuh liatin aja tuh, mukanya dibilangin.
Susah kerjain trek-trekan mulu.
Lama-lama juga digulung sama malaikat nih.
lo mau digulung sama mereka
Tuh, susah banget tuh.
Yang meninggal siapa ya?
Kakek saya, Pak.
Sewaktu dia sholat.
Maaf Mas, tanda tangan dulu.
Pagi tadi kakek Harun membeli motor ke dealer kami.
Memang bekas tapi bagus.
Kakek Harun suruh antar pas hari ulang tahun cucunya.
Ya.

nanti kita bikin punya mesin
Oway.
Waalaikumsalam.
sedikit banyak fahtrans kak
Kamu sebagai ketua piket harian.
Saya minta tolong kamu untuk membersihkan kamar-kamar yang kosong setiap hari.
Maksud Ustadz Sefu kamarnya si Fengki.
Faang, kamu jangan suka mengganti-ganti nama orang dengan tujuan yang buruk.
Dengan niat ingin meremehkan dan melecehkan.
Itu tidak baik.
Tapi kamarnya kenapa mesti dibersihkan?
Kan itu kamar kosong, tidak ditempati.
Lagian mereka juga kagak bakalan balik lagi kemari.
Kita tidak tahu kapan waktunya.
Tapi insya Allah mereka itu akan kembali.
Karena saya amanahkan.
Mengarahkan mereka.
Untuk pergi ke Jalan Wali.
Untuk menguji ketulusan dan kesabaran mereka.
Nah, apabila mereka berhasil.
Insya Allah mereka akan menjadi lebih baik dari sebelumnya.
Tapi kalau tidak berhasil?
Nih, Galuh motor nih Jalan Wali.
Bukan Jalan Wali, Bang.
Eh, dan T-nya ada yang iseng nyopotin.
Bener gak jalan walet?
kupadang naik ke atas dah
Kok nggak bawa kenek sih?
Keneknya mendadak pulang.
Karena istrinya mau melahirkan.
Kan? Oh.
Jamaah yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah.
Setiap kelahiran akan disertai dengan kematian.
Begitu juga setiap kematian akan disertai oleh kelahiran.
Allah menggantikan yang mati dengan yang lahir.
Yang lahir dengan yang mati.
Supaya kehidupan manusia di dunia ini terus berkesinambungan dan berlanjut.
Dan perlu diketahui bahwasanya hidup, mati, lahir, wafat cuma Allah yang tahu.
Bukan dukun, bukan santet, bukan peramal, apalagi tukang gulung kayak gua.
Ceramah aja.
Eh, lama-lama mulut lu kevo no, kayak Ovi.
Ayo turunin lah, biar cepet ah.
atau kau jahat
Ini motor bagus banget.
Aja lah.
Hati ya, Bos.
Lain anyar ya.
Second tapi baru.
Ini kan motor aye, Bang.
Nyengir lu karang lu.
Gue pengen nyengir lu hari ini beda sama kemarin.
Nyengir lu hari ini kudu lebih jauh bermakna.
Punya arti masuk ke dalam hati.
Buat ngasih tahu sama semua nih motor bakal lu pakai buat kerjaan yang halal.
Apa baik deh.
Nah, Quran sama.
Seperangkat alat sholat.
Seperangkat alat sholat.
Buat nguatin kerjaan lu harian lu.
Dikuatin pakai itu tuh.
Mantep kan, Dan?
Saya juga pengen ngucapin makasih.
Dari semua kejadian ini.
halus ya bang
Nyanyi lu ya. Pokoknya.
neng aja ya
Kita sih bukannya menginginkan pertemuan terakhir.
Khawatir kita nggak ketemu lagi.
Ada pertanyaan yang mau kita kasih sama dia.
Tuh ada di Opi.
Ada nih alamatnya tas dia.
Tasnya ketinggalan.
Di mobil dealer. Serius lu?
Maafin gue ya, gue lupa.
Jadi selama kamar mereka itu kosong.
Kamu harus bersihkan tiap hari.
Karena kotoran dan debu.
Itu bisa masuk.
Dari lubang kunci.
Seperti kita juga.
Debu dan kotoran.